Sejak bertahun-tahun lalu sebelum ada urusan NMB, sebelum ada DOB itu sudah memang memberontak dan sudah selalu mengumumkan nantang-nantang, ayo tentara datang ke sini, saya, tapi sesudah dicari gitu lari gitu.
Harusnya kalau nantang muncul gitu. Nah, ini yang sekarang ini masalahnya yang disandra orang asing.
Dan begini, pokoknya sandera ini akan kami lepas kalau Papua dilepas.
Saya katakan, kita sudah tahu tuh tempatnya, di koordinat berapa, titik berapa, udah kita kepung sekarang.
Tetapi begitu kita bergerak itu kan pemerintah Selandia Baru datang ke sini.
Kami mohon agar tidak ada tindakan kekerasan karena itu warga kami gitu, agar masalah ini tidak menjadi internasional.
Kalau mau internasional kita yang rugi, Pak.
Oleh sebab itu ya kita sekarang masih tangani, ditunggu aja, mudah-mudahan ada penyelesaian.